Otoritas Jasa Keuangan OJK menghentikan kegiatan penghimpunan dana masyarakat oleh Pandawa Group.
OJK menilai lembaga ini telah melenceng dari statusnya sebagai koperasi simpan pinjam.
Selanjutnya, OJK meminta masyarakat tidak lagi menyimpan uang mereka di Pandawa Group.
Menurut OJK, Pandawa Group justru menghimpun dana hingga 500 miliar rupiah dari sekitar 1.000 nasabah.
Berdasarkan situs Pandawa Group, koperasi ini memiliki nama lengkap KSP Pandawa Mandiri Group.
Yang berlokasi di Depok, Jawa Barat.
KSP Pandawa mulai beroperasi pada 2015 berdasarkan keputusan Kementerian Koperasi.
Dan usaha kecil dan menengah melalui surat izin usaha simpan pinjam.
Dengan dihentikannya seluruh kegiatan Pandawa Group, nasib uang nasabah.
Menjadi tanggung jawab pimpinan Pandawa Group, Salman Nuryanto.
Apabila Pandawa Group masih melakukan kegiatan penghimpunan dana,
Maka OJK dan polisi akan melakukan penyidikan.
Karena melanggar ketentuan dalam pasal 46 UU Perbankan.
Mengenai larangan penghimpunan dana tanpa izin atau bank gelap.
Otoritas Jasa Keuangan memberikan imbauan keras kepada masyarakat.
Agar tidak menyimpan uangnya di Pandawa Group.
Karena Pandawa Group tidak memiliki izin legal terkait perusahaan yang menghimpun dana dari masyarakat.
Dilansir Detik Finance, OJK dan Satgas Waspada Investasi.
Mengimbau kepada masyarakat.
Khususnya yang berdomisili di wilayah Depok dan sekitarnya.
Agar tidak menyimpan uangnya di Pandawa Group.
OJK mengingatkan kepada masyarakat agar melakukan sejumlah hal.
Sebelum memutuskan berinvestasi.
Salah satunya memastikan perusahaan yang menawarkan investasi tersebut.
Memiliki izin usaha dari otoritas yang berwenang.
Sesuai dengan kegiatan usaha yang dijalankan.
Dan juga memastikan bahwa pihak yang menawarkan produk investasi.
Memiliki izin dalam menawarkan produk investasi.
Atau tercatat sebagai mitra.
Sebagaimana diketahui, Pandawa Group berkantor di Jalan Raya Meruyung,
Desa Limo, Kota Depok, Jawa Barat.
Sejak beberapa waktu lalu telah melakukan kegiatan penghimpunan dana masyarakat.
Dengan tawaran bunga investasi yang tinggi.